Indonesia tidak hanya dikaruniai dengan panorama alam yang cantik, tapi juga dengan berbagai suku bangsa.
Nah, salah satunya adalah suku laut.
Saat ini sebagian suku Laut telah membaur dengan masyarakat suku lainnya.
Namun kehidupan suku laut yang asli masih bisa kita temui di Kepulauan Riau.
Tepatnya di Pulau Sumpat, Kabupaten Bintan.
Dan suku laut di Bintan ini hanya tinggal di laut saat musim angin selatan saja.
Di saat musim angin utara, barat, dan timur, mereka pindah ke daratan dan berbaur dengan masyarakat.
perna ka terbayang
Pernahkah terbayang hidup di laut dengan menggunakan perahu selama berhari-hari dalam jangka waktu yang lama?
Ya, inilah suku laut.
Butuh perjalanan laut dengan menggunakan perahu selama 20 menit untuk menemui suku laut.
yang ada di kepulauan riau
Kampung Panglong, Desa Berakit, Pulau Sumpat, Kepulauan Riau.
Suku laut hanya beraktivitas sehari-hari di tengah lautan saat musim angin selatan.
Di musim angin yang lain, mereka ke darat dan berbaur dengan masyarakat sekitar karena cuaca dan ombak yang tinggi.
Orang suku laut hidup di laut dengan menggunakan perahu yang lengkap dengan penutup untuk melindungi dari panas dan hujan.
Suku laut menyebutnya dengan nama Kajang.
Terdapat sekitar 20 kajang.
Di Desa Brake.
Musim selatan kita ke sini kan sambil tujuh keponakan, cucu, sambil juga cari makan, nah, cari gama, cari ikan.
Itulah usul asal kami.
Keturunan menurun kami dari datuk nenek moyang kami.
Suku laut itu hasilnya dari kerja laut.
Kalau tak kerja laut, tak makan.
tradisi setiap musim angin selatan yang menghalangkan perahu selatan
Mengharuskan orang suku laut berada di laut sudah turun-temurun dari nenek moyang suku laut.
Istilah turun melaut ke musim angin selatan adalah untuk merantau dan melakukan aktivitas di laut.
Dari pulau ke pulau lainnya untuk mencari makan.
Pada awal suku laut datang ke Berakit ini dulu almarhum bapak saya dan itu kakek saya.
Mereka datang di sini pada tahun
Mereka sudah di sini pada waktu itu cuma 3 warga.
Yang pertama kali datang di Berakin.
Jadi menurut mereka berakit adalah salah satu tempat di mana ekonomi yang bisa mencukupi untuk kebutuhan keluarga, kehidupan orang-orang suku laut.
Saat ini tercatat 60 kepala keluarga suku laut yang tinggal dan menetap di Kampung Panglon, Desa Berakit, Pulau Sumpat, Kabupaten Bintan.
Menurut kepala desa setempat, suku laut di Desa Berakit awalnya merupakan pendatang dari Pulau Ngenang.
Kota Batam. Orang suku laut hidup berdampingan dengan warga setempat.
Asal usul orang suku Laut sini adalah pendatang, Pak.
Awalnya pertama datang ada satu buah rumah di pinggir pantai ini.
Mereka itu namanya kalau tak salah Pak Jantan.
Jadi mereka itu asal-usulnya dari daerah Batam, dari pulau daerah Batam.
Jadi lama kelamaan mereka itu datang ngumpul di sini, Pak.
Suku Laut juga bisa dijumpai di Kabupaten Lingga.
Meski zaman telah berkembang, filosofi hidup di laut masih dilestarikan oleh suku laut hingga saat ini.
Arpandi, Bintan, Kepulauan Riau.